Tak perlu jauh-jauh menghabiskan waktu di akhir pekan.
Karena Kepulauan Seribu bisa menjadi alternatif berlibur yang menyenangkan.
Kepala Suku Dinas Pariwisata Kepulauan Seribu Cucu Kurnia mengatakan,
Wilayah ini memiliki potensi pariwisata yang menjanjikan.
Kalau mungkin PAD-nya masih belum terlalu bisa terhitung banyak.
Karena homestay homestay ini kan kita belum masuk, belum kita kenakan pajak ya.
Jadi paling baru di resort-resort itu sekitar mungkin sekitar 100 miliar lah per tahun.
Salah satu destinasi di kawasan Kepulauan Seribu yang saat ini mulai diminati adalah Pulau Air.
Pesona alam bawah lautnya yang indah membuat siapa pun yang berada di dalamnya menjadi betah.
Pulau air yang ada di Kepulauan Seribu.
Masih menjadi primadona bagi para wisatawan yang akan melakukan olahraga air.
Ataupun sekedar snorkeling ataupun juga diving.
Saat ini saya mau coba seperti apakah keseruan snorkeling di Pulau Air ini. Kita coba ya.
Terumbu karang dan aneka ikan ikan kecil yang hidup di dalamnya menjadi daya tarik wisatawan.
Bukan hanya domestik, tapi juga mancanegara.
Ya, saat ini saya sudah berada bersama teman-teman.
Wisatawan lokal dari Jakarta, ada Bimo dan juga Aisyah.
Gimana pengalamannya? Mulai dari Aisyah dulu.
Aku sih ini baru pertama kali aku snorkeling kan.
Terus bisa ngeliat karang-karang yang banyak.
Dan ternyata baru tahu kalau misalnya ternyata kalau di Jakarta tuh.
Keren-keren banget dan bagus-bagus banget emang. Unbelievable.
Nggak usah ekspektasinya jauh-jauh ke pulau-pulau lain di luar Jakarta gitu ya.
Ternyata di Jakarta sendiri punya destinasi wisata yang luar biasa banget.
Dahulu, Pulau Air hanya satu bagian.
Namun sengaja dikeruk di bagian tengahnya.
Sehingga menghasilkan celah perairan yang cantik untuk dilintasi.
Selain snorkeling, saya juga mencoba salah satu spot menarik yang ada di sekitar Kepulauan Seribu.
Namanya Gusung Patrick.
Tempat ini menjadi spot paling oke untuk mendapatkan foto-foto yang instagramable.
Ya, kali ini kita ada di tengah-tengah laut ya.
Mungkin banyak yang belum pernah ke sini.
Ini namanya Gusung Patrick.
Gusung Patrick itu satu tempat seperti ini terjadi pada saat air sedang
Pasang surut seperti itu.
Nah, kebetulan ini sedang pasang, jadi masih ada airnya.
Kalau kondisinya surut, benar-benar pasir yang kelihatan ya.
Sementara Patrick itu adalah nama sejenis bintang laut seperti yang ada di film-film itu ya.
Nah, kita mau coba berenang teman-teman.
Untuk mencapai kawasan Kepulauan Seribu,
Masyarakat bisa mengaksesnya lewat dermaga Marina Ancol.
Menggunakan kapal cepat dengan jarak tempuh 1 jam.
Atau via pelabuhan penumpang di Muara Angke.
Dengan durasi 2,5 jam perjalanan.
Helmi, Andriawan Saputra, Kepulauan Seribu.